Dan usai sidang pembunuhan Wayan Mirna, pengacara terdakwa Jessica Wongso Senin malam menyatakan
Bahwa keterangan saksi ahli psikolog klinis Antonia Ratih tidak memiliki relevansi apa pun dan juga tidak independen.
Sementara itu, Jaksa Penuntut Umum Sidang Pembunuhan Wayan Mirna mengaku puas dengan keterangan yang disampaikan saksi ahli Antonia Ratih.
Memberikan jawaban-jawaban menurut dia spekulatif semua kan.
Ini spekulatif, dugaan-dugaan, ya kan, kemungkinan-kemungkinan.
Dan nak konsisten.
Selalu pakai teori umumnya, tapi dia nggak pernah hitung statistiknya.
Nah, jadi kalau begitu dia menggunakan pribadinya, pengalaman dia sebagai tolak ukur atau batu uji.
Ya nggak boleh begitu dong.
Kalau secara ilmiah nggak boleh memakai diri kita sebagai ukuran tentang perilaku seseorang.
Semua kan menjadi asumsi masing-masing.
Menjadi asumsi penasihat hukum, menjadi asumsi kami.
Juga menjadi asumsi hakim.
Dengan adanya keterangan ahli ini adalah suatu kesimpulan dan analisa yang kemudian disimpulkan oleh ahli yang memang punya kompetensi dan kewenangan.
Untuk melakukan penilaian terhadap perilaku.
Perilaku ataupun peristiwa yang terjadi pada di lift.